Tentunya nanti pimpinan, dalam hal ini pimpinan pengadilan itu akan mengambil sikap. Apakah menyampaikan keberatan langsung ataupun secara lisan atau memanggil dari pihak kepolisian tentunya itu.
Dan kita bisa jadi akan mengevaluasi tentang sistem pengamanan yang sudah berlangsung sejauh ini.